Pandemi dan tekanan geopolitik beberapa waktu terakhir.
Memberi ketidakpastian pasar keuangan.
Juga berdampak pada kenaikan harga pangan dalam negeri.
Oleh karenanya, G20 hadir memberi solusi.
Upaya kolektif mengentaskan permasalahan dunia.